Seseorang yang diduga adalah anggota TNI tewas ditembak oleh orang yang tidak dikenal.
Pelaku melepaskan tembakan beberapa kali yang membuat korban tewas di dalam mobil.
Dengan dikawal oleh anggota TNI dan Forensik Polri,
Jenazah kemudian dibawa ke RS Polri pada Rabu dini hari.
Dan diantar ke ruang radiologi untuk kepentingan forensik.
Hingga saat ini belum ada konfirmasi resmi dari kepolisian dan TNI mengenai identitas korban.
Sebelumnya, aksi penembakan terjadi di Jalan Jatinegara Barat, Kampung Pulo, Jakarta Timur.
Selasa malam sekitar pukul 23.20 waktu Indonesia Barat.
Seperti yang dilansir detik.com, beberapa proyektil peluru ditemukan di sekitar lokasi kejadian.
Polisi sudah menandakan titik penemuan proyektil tersebut.
Ada 7 lingkaran putih di antaranya 4 di ruas busway dan 3 di jalan arteri.
Korban ditembak saat sedang berada di dalam mobil dinas berplat TNI.
Mobil sudah diamankan polisi dan polisi pun langsung memburu pelaku.